Bakalan ada, bakalan.
lah itu bukannya itu bukan kertas bekas yang tadi gigi taruh luar buat gigi loakin ketukang biasa
Stasiun TV untuk nayangin juga mungkin.
Ya. Ya, tenang ya. Permisi, selamat sore, Bu Andin.
Pak Al, sore ini jadwal USG ya, Bu. Oke, siap siap. Sayang, mau izin ya, Mama sama Papa mau USG dulu, mau lihat keadaan kamu. Semoga kau baik-baik aja ya, Nak. Seneng saya.
wah mah aja ini ah
Hebat banget lu. Belum lama.
Kerja udah punya tuh.
Ini fotokopian selebaran yang tadi disuruh ambil sama Mas Randy. Nih, lo ambil. Tuh, lihat. Oh, selebaran buat nyari Non.
Pantun mau begini nih ya. Ya kan? Beli celana tempat Pomumu.
Lagian nyerocos aja sih kayak petasan ceplik.
Ini Uya baru dapat informasi dari Pak Randy.
Tadi Pak Randy udah chattingan sama Uya.
Suruh bagiin selebaran ini.
Pak Randy sekarang lagi fotokopi lagi buat dibagi lagi nih.
Sini, sini, sini.
Berarti Kiki mau ngasih tahu ibu dulu ya.
Kalau ada ini ya. Ya, benar, benar, benar, benar.
Rundingin dah. Nah, cakep nih.
Banyak begini.
Mbak Mira, itu nggak salah ngambil segitu banyak.
Ya lu kata kira gua kagak punya teman apa?
Temen gue banyak no reman-reman di pasar.
Gue bagi-bagi, ntar gue suruh mereka.
Cewek oke. Lah, lu baru tahu.
Dia begini-begini lama di pasar ini.
Oh, jadi preman? Dagang cucur.
kalo gua gibang lah gua colot masa lu berdua
Tutupnya tuh.
Dibantuin juga. Ini kan kita harus dibagi-bagiin juga.
Buat lo, buat gue.
Di dalam sono ntar ya. Nggak usah di sini, di mari aja.
Ntar nunggu Kiki kemari.
Ini Mas Randy bikin selebaran kayak gini.
Buat nyariin Reina, Bu.
Ini Randy idenya bagus sekali bikin.
Selebaran seperti ini.
Saya ngeliat foto ini jadi kangen Rena.
Jalan ke depan atau keluar dari komplek.
Buat nyebar nyebarin selebaran ini.
Bu. Siapa tahu ada orang yang ngeliat Rena.
Kamu pintar sekali.
Maksudnya, semakin banyak yang disebar.
Siapa tahu makin banyak orang yang.
Bisa kasih informasi soal Rena.
Ibu, ibu mendingan di rumah aja ya.
ibu ibu mendingan dirumah aja ya
Saya juga gak ngapa-ngapain di rumah, Kiki.
Bu, mendingan Kiki sama Mbak Mirna.

Juga mau ikut sebar sebarin selebaran ini, Bu.
Ya, Ibu di rumah aja ya.
Kalau pusing terus kecapean.
Kalau gitu saya juga mau foto ini selebaran.
Terus nanti saya akan sebarkan di.
Saya akan sebarkan melalui telepon.
Ibu, ibu mending gitu aja ya, Bu ya.
Ibu di rumah aja ya, Bu, ya.
Ya udah, kalian hati-hati ya.
Janji, nanti kalau misalnya ada info.
Kiki jalan dulu ya.
Surat dari pengadilan.
Semoga ada berita baik.
Aku harus.
Bersaksi lagi.
Surat dari pengadilan.
Tante, aku diminta untuk.
May I see? Boleh saya lihat?
Tante tahu ini pasti berat.
Buat kamu. But I'm
Very, very sure that you can do it.
Kamu bisa menghadapi ini semua.
Kamu perempuan yang sangat kuat, Jessy.
Ya.
Terima kasih banyak, Tante Rosa.
Jadi kamu gak perlu takut.
Nggak perlu ragu lagi.
Kalau aku boleh tahu.
Yang tante pegang itu.
Kertas apa ya, Tante?
Selebaran untuk mencari Reina.
Al bikin selebaran.
Supaya kalau ada orang yang.
Ketemu Rena bisa langsung melapor.
Idenya bagus banget ini, Tante.
Semoga dengan selebaran ini bisa lebih.
Mempercepat menemukan Rena.
Tante, aku boleh izin nggak?
Aku boleh ikutan sebarin.
Selebaran ini ya.
Tapi Mirna sama Kiki udah jalan duluan tadi.
Membawa banyak selebaran untuk dibagi-bagikan.
Siapa tahu mereka belum terlalu jauh, jadi aku bisa nyusul.
Boleh ya, Tante? You sure?
Kamu gak capek?
Like, ini keliling-keliling nanti nyebarin selebaran.
Ya, aku yakin, Tante. Soalnya kalau aku diem aja.
Aku juga kepikiran, hati aku gak tenang.
Lebih baik aku ikut bantu cari Reina.
Dan bermanfaat juga di sini kan jadinya.
Bye. Ya, terima kasih, Tante. Thank you.
Ada nomornya Kiki? Ya.
Udah aku siap, Tante.
Mbak Jessica juga mau ikut.
Ini Kiki masih di depan jalan komplek itu kok.
Yang jalan raya.
Nah, Kiki belum nyebrang, masih yang di seberangnya warung itu loh.

Apa perlu Mbak Jess dijemput sama Pak Boim?
Oh ya udah kalau gitu, Mbak.
Ya, Kiki, Mbak Mirna sama Pak Boim tunggu sini ya, Mbak.

Tapi ntar dulu kita nungguin Mbak Jess.
Datang dulu, habis itu baru kita.
Yaudah kalau gitu saya ke arah sana dulu.
Iya, Mbak. Kalau gitu saya ke sana ya.
Ya, hati-hati ya. Ditempel semuanya ya.
Iya, tenang aja, Mbak. Oke.
Kalau begitu Mbak Jessy, Uya langsung balik ke gerbangnya ya.
Soalnya takut nggak ada yang nungguin.
Iya, tapi lihat-lihat juga ya. Ya udah pasti itu. Iya udah.
Kalau Mbak lihat anak yang ada di foto ini, tolong kabarin saya ya.
Ada nomornya di bawah situ.
nanti ada ya mbak kalau dia ada
Ini beberapa influencer juga udah ngepost nih.
Mudah-mudahan ada hasil. Amin.
Ren, lo kenapa?
Saya sempat berpikir kalau.
Bukannya dengan cara ini malah.
Bikin Pak Nino jadi tahu ya?
Dengan selebaran ini.
Gue rasa Al itu udah memperhitungkan.
Semuanya. Karena kan pinter.
Ya. Iya juga sih.
Kita lanjut, kita keburu gelap.
Postingan mereka ke Pak Al.
Berarti perkembangannya bagus dong, Dok.
Karena kemarin pas diperiksa.
Detak jantungnya melambat.
Ini kondisi istri saya membaik seperti ini.
Apa karena ada pengaruh dari
Doula juga? Iya, Pak.
Karena Daula sangat membantu Bu Andin.
Untuk menjaga emosi.
Dan pola pikir Bu Andin juga harus.
Dikendalikan ya, Bu.
Ukuran badan dan kepalanya juga sesuai.
Dengan usia kandungan.
Air ketuban juga di sini.
Udah mulai jernih, Bu.
Ibunya juga harus.
Sehat secara fisik dan emosi ya, Bu.
Mempengaruhi kondisi janin bayi.
Kalau besok Bu Andin.
Kondisinya masih seperti ini.
Dan tensinya masih normal.
Nanti dokter penyakit dalam.
Akan memberikan obat untuk menjaga tensi.
Dan juga vitamin dari saya.
Tapi seperti yang saya
Katakan tadi, ibu harus.
Tetap tenang karena ini.
Berhubungan dengan bayi.
Saya akan berusaha semaksimal.
Mungkin ya, Dok, ya.
Mungkin masalahnya sekarang ini karena.
Saya paham apa yang Ibu rasakan.
Semoga besok pulang.
Sudah membaik ya, Bu, dan.
Anaknya bisa ditemukan.
Pemeriksaan hari ini sudah cukup.
Pak Al sama Ibu ada yang mau ditanyakan?
Dengarkan kata dokter.
Kalau kondisi kamu.
Bisa stabil kayak sekarang.
Besok kamu udah bisa pulang.
Saya seneng banget dengerin itu.
Dari awal kamu masuk.
Rumah sakit terus.
Kamu minta keluar.
Lagi.
Kamu kerjakan.
Cuma di kasur aja itu.
Kalau kamu pulang tuh kayaknya.
Dapat suasana baru.
Meskipun itu rumah.
Iya lah, Mas.
Rumah sakit kan bukan buat orang yang sehat.
Mas.
datang ke rumah sakit
Tetap jaga kondisi kamu kayak begini ya.
Banyak ilmu yang aku pelajarin.
Sama Dola yang nemenin aku.
Ilmu tentang kehamilan.
Ada cara-caranya juga.
Cara gimana supaya lebih tenang.
Nafas, banyak lah.
Nanti dolanya ikut ke rumah.
Kan dolanya itu akan.
Menemui kamu sampai.
Kamu mau melahirkan.
Ya bisa nambah ilmu lagi.
Bisa lebih tenang lagi.
Insya Allah ya, Mas.
Aku juga tetap masih.
Semua orang juga mikirin Rena.
Gak cuma kamu.
Berdoa aja.
Minta yang terbaik ya.
Minta sama Allah.
Supaya Rena cepat.
Dikembalikan sama kita lagi.
Dan semoga aja ada titik terang.
Sudah saya lakukan.
Yang terakhir tadi.
Nyebarin selayar itu.
Ya bisa ada titik terangnya ya.
Cuman yang saya takutkan cuma satu nih.
Kalau Nino tahu.
Ini pasti akan nambah masalah baru.
Saya udah capek sama itu orang, Din.
Capek saya ngurusin dia.
Pasti sih, Mas.
Dia pasti akan marah.
Tapi sebelum dia bertindak.
Udah, biarin aja.
Biarin Rena ketemu dulu ya.
setelah itu ya
Udah habis juga.
Kita pulang yuk. Ya. Eh, ntar dulu deh, Mbak Jess.
Tadi kan Mbak Jess saya.
Suruh datang kemari.
Tapi belum pada datang. Tunggu bentar aja, bentar, bentar, bentar, bentar.
Tunggu bentar, Mbak Jess, ya.
Kita semua siap bantu kok.
Gak apa-apa nih teman-teman gue. Bisa lepas dulu kagak tangannya?
Gue mau bagiin selebaran.
Terus lu sebarin ke seluruh tempat.
Buka mata lo pada untuk nyari ini bocah.
Ini anaknya majikan gua.
Tenang aja, Mir. Semuanya beres.
Ini mah gampang.
ini mah gampang
Gua. Ya.
ini mah gampang
Gaya banget dah.
Eh, Mir, lu jangan salah.
Followernya banyak.
Ya udah, pokoknya gue minta tolong sama lu pada ya.
Ini tolong sebarin.
Tapi ingat ya.
Dengerin lo berempat.
Jangan pernah manfaatin bos gue.
Sok-sokan ketemu tuh anak.
Terus ujung-ujungnya minta duit.
Tau gue kan, Mir.
Lu sebarin tuh banyak di situ ya.
Kita saling bantu aja, oke?
Babi.
Padahal kan itu bentukannya preman kan.
Serem-serem kayak gitu.

Nurut loh sama Mbak Mir.
Jagoan Mbak Mirna, ya ampun.
Lo kalau mau nyari teman.
Khususnya temen cowok.
Mendingan yang kayak begitu.
Yang mukanya serem.
Yang badannya gede.
Tapi takut sama cewek.
Kagak berani sama cewek.
Jangan yang modelannya lemot.
Tau-taunya dia berani sama cewek.
Wah, gue libas tuh.
Jadi ingat orang itu.
Laki-laki yang terlihat baik.
Salut, salut, salut. Suster Mirna betul. Ya udah, pokoknya sekarang kita pulang, kita berdoa.

keren banget mbak mirna
Dan kayaknya kita udah beres nih.
Semuanya tinggal sisa.
Air dulu.
Ya Pak, saya.
Sama Pak Angga udah beres nyebarin.
Semuanya, Pak. Dan tadi Boi.
bah gro europa
Sampaikan terima kasih saya sama Angga juga ya.
Baik, Pak, sama-sama, Pak.
Randy laporan katanya tugasnya udah selesai.
Buat nyelebarin selebaran itu.
Semoga berhasil ya.
Semoga Rena bisa cepat.
Istirahat. Jangan banyak pikiran dulu ya.
Ajarin saya itu dong pernapasan.
Yang kamu diajari sama.
Kamu nyindir aku ya.
Nggak nyindir beneran.
Beneran saya mau tahu.
Jujur saya sebenarnya juga nggak relax nih.
Habis itu jempolnya nutupin.
Beneran saya serius.
Aku juga serius.
Kamu sih gak ikut tadi.
Nah, ini saya yang kanan mampet ini hidungnya.
Jadi nggak bisa narik napas.
Bisa nggak yang kiri aja?
Buangnya pakai tangan.
Enggak langsung, enggak boleh lewat dari satu hidung. Gitu.
Terus ditahan dulu.
Enggak ditahan dong.
Kan buangnya di sini.
Bye.
Gitu dong, gimana sih?
Ya gitu ya.
Ini senyamannya kamu aja, Mas.
Seneng deh saya ngeliat kamu udah bisa ketawa gitu.
Kayak gini terus.
Saya seneng yang season 1 aja ya.
Kan itu lemak.
Jadi anak yang sehat ya.
Jadi anak yang kuat.
Dia anak yang soleh.
Jadi anak yang pintar.
Apalagi tadi?
Bu, kebetulan kita kan lagi cari anak yang hilang.
Boleh nggak saya minta izin untuk ditempel di sini sebagai informasi?
Permisi ya, Bu, maaf.
Boleh minta sedikit rezekinya?
Ini di selembaran ini kan ada foto.
Ini kita lagi cari, kebetulan anak ini hilang.
Jadi kalau Bapak ada lihat anak tersebut.
Bisa langsung di kontak di sini, ada nomor teleponnya.
Mungkin pinjam telepon atau apa pun itu nanti biaya yang keluar kita akan ganti.
Kasih ya, Pak ya.
Oh ya, bentar.
Bu, satu lagi ya.
Bu, sorry, itu kembaliannya tadi sekalian ya.
Gue pakai taksi online aja.
Biar saya aja yang nganter.
Mau ketemu adik gue ya?
Ya udah, gue nyetir.
Eh, kalian sudah pulang. Gimana?
Gimana gimana tadi hasil nyebarin selebarannya sudah disebar ke banyak tempat?
Udah banyak banget, Bu, kita sebar-sebarin.
Sudah gitu tadi kita ketemu preman temannya Mbak Mirna, Bu.
Tapi premannya baik mau nyebar-nyebarin itu buat ke teman-temannya yang lain.
Jadi cepat buat nemuin Reinanya.
Teman lama, Bu Bos.
Bu Bos kan tahu saya dulu kayak gimana.
Ya kan, Bu?
Iya, tapi baik hati.
Sampaikan terima kasih ya ke teman-teman preman kamu.
Sudah banyak membantu.
Ya, semoga dengan banyaknya selebaran yang disebar ke berbagai macam tempat dan orang.
Bisa lebih mempercepat Rena ditemukan ya.
Kalau gitu kalian bersih bersih, mandi, terus sholat, terus ganti baju, istirahat ya.
Kalian pasti capek.
Lagi pula besok Jessica juga mau ke pengadilan kan?
Jadi saksi lagi ya.
Semangat aja.
Mas.
terima kasih tante
semangat mbak mirna
Teh.
Sebenarnya saya ingin sekali nemenin kamu ke pengadilan, tapi I don't feel very well.
Saya takutnya malah kenapa-napa besok di pengadilan.
Tidak bisa menjaga emosi itu gimana.
Jadi mungkin saya akan minta Aldebaran untuk telepon Randy menemani kamu.
Sebelumnya nggak apa-apa, Tante.
Terima kasih banyak.
Aku sendiri juga gak apa-apa kok.
Tapi kalau menurut tante itu yang terbaik.
Terima kasih banyak, Tante.
Karena kamu harus didampingi seseorang ya.
Udah kalau gitu sekali lagi terima kasih ya.
Kalau gitu kita sama-sama istirahat.
Dan sebelum istirahat kalian sholat ya, doakan.
Terima kasih.
Ya nggak tahu kan kamu yang ngucapin sama Daula.
Ya, semoga.
Sehat selalu.
Ya, tadi kan udah tenang.
ya tadi kan sudah tenang
Hmm.
Lagi sih?
Maafin kalau misalkan mama nggak tenang di sini.
Tapi kamu harus baik-baik aja.
Semoga kamu nanti pas lahir sehat walafiat.
Semoga pas lahir sehat walafiat.
Dengerin tuh ya.
Insya Allah ya, nanti kita bisa berkumpul sama-sama lagi sama Rena ya.
Yang penting didoakan.
Supaya Rena sehat.
Dan balon biru juga sehat.
Kita jangan nangis dong ya.
Urusan Kak Al udah selesai?
Kamu belum tidur?
Ya belum lah, Mas.
Kalau aku udah tidur nggak mungkin di sini berdiri di depan kamu.
Kata WO nya besok sekitar jam 11-an.
Jadi saya jemput kamu jam 10-an ya.
Eh, tapi gimana sama schedule kamu?
Besok kamu kantor gak?
Aku tuh baru dapat kabar kalau Pak Nino tuh.
Ternyata lagi sakit.
Jadi dia nggak ke kantor.
Jadi semua kerjaan aku bisa mobile.
Jadi besok aman.
Ya udah kalau gitu kamu pulang gih.
Yaudah, saya pamit ya.
Kak Michi bilang aku harus jujur.
Apa aku jujur aja ya sama Mas Randy?
Ada apa, Kat?
Kabarin aku kalau udah sampai.
kamu juga langsung istirahat ya
saya panggil kasih kalimantan
terus disuruh saya dirunter di t tolerant gewoon khusus
belum sang rising star
sekarang beralih ada mengauk
Dari tadi aku ngerasa mual nggak?
Jangan-jangan kamu ada dek.
Udah ah, gak usah dibahas dulu.
Jangan diomongin dulu ya.
Mendingan besok kita ke dokter.
Ke rumah sakit sekalian kita ambil hasil tes kita yang waktu itu.
Sekalian kita periksa ke dokter kandungan ya.
Udah deh, bye.
Udah, jangan kepedean dulu.
Kamu ganti baju di sana.
Habis dari luar kan?
Aku bersih-bersih dulu.
Papa ya.
Yes, ini mama mau bilang sama kamu untuk bilang ke Randy nemenin Jessica.
Karena Jessica kan dapat undangan dari pengadilan untuk jadi saksi lagi.
Nah, Mama nggak mau Jessica pergi sendiri.
Karena mama agak capek.
Maksudnya I don't feel well gitu loh buat nganterin Jessica.
Jadi kamu minta tolong sama Randy ya.
Kan tadi mama bilang mama cuma capek.
Ya, banyak pikiran di kepala mama.
Mikirin Rena, mikirin Andin semuanya ya.
Aku coba tanya ke Randy ya.
Jaga kesehatan.
Ma.
Mas, sebentar ya, ini Pak Al nelfon.
Ada apa ya, Pak?
Barusan mama saya telepon, besok Jesse itu harus datang ke pengadilan sebagai saksi kasusnya Iqbal.
Saya mau minta tolong sama kamu, bisa nggak kamu nganterin Jessy besok?
Waduh, mana besok harus tes food lagi.
Ren, gimana pekerjaan kamu? Baik-baik aja?
Iya sih, tadi lancar-lancar aja sih, Ma.
Cuman kan besok itu aku sama Catherine tuh sebenarnya ada tes food, Ma.
Tapi tadi Pak Al nelfon dan ngasih tugas aku buat besok, Pak.
Oh gitu. Ya udah nggak apa-apa. Kamu lanjutkan tugas kamu aja.
Kalau tes food kan bisa Mama sama Mbak Catherine.
Oh iya ya. Ya udah kalau gitu besok aku anterin mama dulu sama Catherine ya ke sana.
Gak usah, Mama bisa sendirian besok naik taksi. Kan ada Mbak Cat juga besok.
Iya, serius gak apa-apa.
Yaudah kalau gitu, makasih ya, Ma.
Aku mau bersih-bersih dulu, mah. Mandi gerah banget ini.
Ren, Ren, kamu tuh kalau punya istri pasti dipijitin, diurusin.
Kamu bisa aja sih.
Allah.
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
Sampai jumpa.
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau